Dari saudara yang disampaikan?
Terima kasih Yang Mulia Hakim kita Pak Yanto dan juga JPU.
Beserta para penasehat, kami sudah mendengarkan.
Dan saya sangat menghormati putusan itu dan saya akan mengikuti secara tertib.
Dan tentu sekali lagi saya mengucapkan terima kasih.
Kemudian akan mengikuti persidangan selanjutnya. Permohonan dari tim penasihat hukum terdakwa.
Agar nantinya bila pemeriksaan saksi-saksi yang akan dihadirkan kepada jaksa penuntut umum.
Terlebih dahulu juga diberitahukan kepada tim penasihat hukum terdakwa.
Ya, seperti biasa Yang Mulia, dalam persidangan-persidangan yang lain juga.
Bahwa terhadap saksi-saksi nanti akan kami informasikan secara langsung di luar sidang bisa berkomunikasi.
Dengan demikian sidang perkara.
Atas nama terdakwa Setya Novanto pada hari ini kami nyatakan selesai.
Kami tunda pada hari Kamis.
Pada hari Kamis tanggal 11 Januari dengan agenda pemeriksaan saksi-saksi yang akan diajukan oleh penuntut umum.
Sidang kami nyatakan selesai dan ditutup.